Dan untuk mengetahui kondisi terbaru pasca gempa bermagnitudo 7,4 yang mengguncang wilayah NTT dan juga sekitarnya.
Kita tersambung dengan Komandan Pangkalan TNI Angkatan Laut Maumere, Kolonel Laut Dwi Yoga Paridi.
Selamat malam Pak Dwi, apa kabar?
Iya, selamat malam Bapak.
Pak Dwi, kami ingin mengetahui seperti apa saat ini situasi dan kondisi di Maumere setelah siang tadi sempat terjadi kepanikan. Apakah sudah kondusif?
Saat ini sudah kondusif, tidak ada dampak apa-apa dari bangunan maupun kenaikan air laut tidak ada.
Kami pantau terus sampai dengan saat ini ada prajurit kami yang standby di pinggir laut yang memang tempat pangkalan kami di pinggir laut, Mas.
Oke, Pak Dwi, pemantauan ini sejauh ini rencananya dilakukan sampai kapan?
Karena tentu mungkin masih ada kekhawatiran ya.
Tapi apakah ini akan dilakukan sampai besok atau ada batas waktu tertentu?
Kalau untuk saat ini ya memang kita pasca terjadi gempa tadi siang, ya memang panik itu biasa.
Namun untuk saat ini masih belum terjadi gempa susulan yang besar sehingga tidak masalah, sudah masyarakat sudah tenang, tidak ada yang gejolak-gejolak lainnya, aman, Mas.
Oke, situasinya aman.
Artinya masyarakat yang sempat panik atau mungkin tadi sempat keluar dari rumah sekarang sudah kembali ke rumah ya, Pak Dwi?
Berangsur-angsur masyarakat kembali ke rumahnya masing-masing, namun tetap waspada.
Karena gejala alam ini nggak bisa kita prediksi, ya kita sebagai manusia ya berupaya untuk antisipasi.
Itu wajar manusiawi, Mas.
Oke, kewaspadaan yang kemudian dilakukan oleh TNI Angkatan Laut.
Di pangkalan di Maumere. Seperti apa Pak Dwi menyikapi atau merespon ancaman gempa susulan mungkin atau dampak-dampak yang lainnya?
Kita selaku aparat yang berada di lingkungan Sika memberikan ketenangan kepada masyarakat dan memberikan penjelasan bahwa gempa yang magnitudonya besar memang terjadi tadi siang.
Dan berangsur-angsur tidak terjadi.
Gejolak yang lebih lanjut.
Demikian, Mas. Oke, sedikit kita kembali ke siang tadi situasinya, mungkin Anda bisa gambarkan lagi kepada kami seperti apa kepanikan yang memang dialami oleh masyarakat.
Untuk masyarakat di sini dahulu pada tahun 92, tepatnya 12 Desember 1992, masyarakat Kabupaten Sikka terkena dampak tsunami.
Dan itu korbannya sangat besar.
Oleh karenanya masyarakat saat ini dan sedikit tanggap dan sedikit trauma.
Mungkin masih teringat, terngiang dalam benak mereka.
Dampak tsunami yang dahulu tahun 92 itu mengancam mereka dan keluarga mereka ada yang hilang dan sebagainya.
Namun pelan-pelan kami memberikan penjelasan kepada masyarakat.
Supaya tidak terlalu mendramatisir hal tersebut.
Ini adalah cobaan dari Tuhan, Mas.
Oke, berkomunikasi dengan masyarakat.
Apa respon dari masyarakat, Pak Dwi, setelah ditenangkan dan sekarang situasinya juga sudah mulai atau sekarang kondisinya sudah kondusif kembali?
Dari Bapak Bupati tadi kami lihat juga menyampaikan kepada masyarakat bahwa.
Ancaman tsunami tidak terjadi, namun masyarakat ada juga memang yang berbondong-bondong ke daerah ketinggian.
Dan hal tersebut diantisipasi juga oleh pemerintah Kabupaten Sika.
Dalam hal ini Bapak Bupati memberikan alokasi tempat untuk mereka dan memberikan bantuan-bantuan yang bisa diberikan untuk masyarakat.
Oke, dan sekali lagi Pak Dwi, artinya semua masyarakat sudah kembali ke rumah ya?
Mungkin ada yang mengungsi ke tempat yang lain?
Tidak semuanya kembali, namun kita di sini tetap waspada.
Dan salah satunya kami juga tergabung dengan grup komunikasi juga selalu memberikan informasi berkaitan dengan naik turunnya air laut.
Dan saat ini masih tenang, air laut tidak ada masalah.
Oke, air laut masih tenang.
Juga tidak terasa juga.
Oke, mudah mudahan tidak terjadi hal hal yang tidak kita inginkan.
Dan situasinya juga di sana semakin kondusif dan juga aman sehingga masyarakat bisa kembali tenang dan beraktivitas seperti biasa.
Terima kasih banyak Pak Dwi Yoga Paridi.
Kolonel Laut untuk semuanya.
Baik, terima kasih Komandan Pangkalan TNI Angkatan Laut di Maumere, NTT.
Selamat malam, sehat selalu Pak Dwi.